Presiden Donald Trump meninggalkan Gedung Putih menuju Florida dan absen dari pelantikan presiden pada Rabu pagi waktu setempat.
Sementara Joe Biden akan menjadi presiden ke-46 pada Rabu siang dengan Kamala Harris sebagai perempuan pertama yang menjabat sebagai wakil presiden.
Untuk mengetahui selengkapnya, kita akan bergabung dengan reporter VOA ada Vina Mubtadi lewat sambungan Skype di negara bagian Maryland yang tidak jauh dari Washington DC.
Vina, selamat malam untuk waktu Jakarta.
Ya, selamat pagi dari Maryland, Amerika Serikat.
Baik, Vina, kita ingin memotret dulu dari Anda amati.
Dua suasana di sana, suasana jelang inaugurasi Joe Biden, kemudian suasana lainnya adalah setelah kemudian perpisahan dari Donald Trump dari Gedung Putih.
Ya, baik Reinhardt dan juga teman-teman di CNN, dapat kami laporkan hari ini adalah hari Rabu pagi ya di Washington DC.
Sekitar pukul 9 pagi.
Dan pengamanan masih sangat berlangsung sangat ketat sekali, terutama di area seputar Gedung Capitol dan juga Gedung Putih yang berjarak sekitar 2,5 sampai 3 km satu sama lain.
Barikade sudah dipasang sejak beberapa hari yang lalu.
Jalan-jalan ditutup untuk umum.
Kawat-kawat berduri juga dipasang dan 25.000 anggota Tentara Garda Nasional dikerahkan dari seluruh negara bagian Amerika Serikat ke
Ibu kota untuk mengamankan acara yang akan berlangsung pada siang nanti.
Pengamanan yang ekstra ketat ini 2,5 kali lebih ketat dibandingkan pada inaugurasi inaugurasi yang lalu.
Dan tentunya ini juga dilakukan mengingat kejadian yang terjadi di gedung Capitol pada 6 Januari lalu ketika terjadi kerusuhan.
Di mana massa pendukung Trump menyerbu gedung Capitol karena tidak senang dengan hasil pemilihan presiden.
Sementara itu, Presiden Donald Trump pada hari ini.
Pagi sekitar pukul 8 lewat 15 menit waktu Washington DC atau 8 lewat 15 malam ya waktu Indonesia Barat.
Telah meninggalkan Gedung Putih.
Ia dan Melania Trump menaiki Marine One, helikopternya kepresidenan, menuju ke Joint Andrews, bandara di dekat tempat saya berada saat ini di negara bagian Maryland.
Di sana diadakan upacara pelepasan secara militer, ditembakkan 21 gun salute ya, atau tembakan meriam atau cannon begitu.
Dan juga diiringi band militer.
Kemudian ia juga sempat memberikan sambutannya secara singkat kepada para pendukungnya sebelum menaiki Air Force One untuk terakhir kalinya dan pulang ke negara bagian Florida.
Melania sempat menyampaikan bahwa terima kasih sudah diberi kehormatan sebagai First Lady.
Dan Trump juga kembali berpidato mengulangi lagi penekanan pencapaian-pencapaiannya yang dikatakan telah dilakukan selama 4 tahun belakangan.
Ia.
Terima kasih kepada keluarga, staf.
Dan juga beberapa pencapaian yang ia catat termasuk salah satunya adalah membangun militer, yaitu cabang angkatan antariksa.
Ini adalah cabang militer Amerika Serikat.
Juga membanggakan ekonomi, meskipun di tengah pandemi virus corona sekarang ini ekonomi Amerika Serikat menurun tajam dan bahkan tingkat pengangguran sekarang dalam salah satu tingkat yang tertinggi.
Ia juga memuji pengembangan vaksin virus corona yang dikatakan dilakukan begitu cepat, hanya 9 bulan saja, padahal biasanya butuh waktu bertahun-tahun.
Apalagi padahal Amerika adalah negara dengan kasus terbanyak di dunia.
Namun ia mengatakan bahwa kurva pandemi di Amerika akan segera menurun.
Dan perlu dicatat bahwa dalam pidato tersebut ia tidak menyebut nama Biden sama sekali, tidak mengakui kekalahannya dari Biden, tidak mengakui kemenangan Biden, tidak mengucapkan selamat kepada Joe Biden.
Ia mengakhiri dengan kalimat "Have a good life, we'll see you soon."
Dan Trump sudah pulang ke negara bagian Florida dan tidak akan menghadiri pelantikan.

dan trump sudah pulang ke negara bagian florida dan tidak akan menghadiri pelantikan
Ini merupakan pencapaian yang luar biasa bagi Amerika Serikat.
Selanjutnya Jennifer Lopez akan mengisi suatu pertunjukan dan disusul dengan pada pukul 11.30 Joe Biden akan dilantik oleh Hakim Agung Justice Roberts dan diikuti dengan pidato inaugurasi.
Nah, biasanya kemudian presiden yang lama dan presiden yang baru serta wapres yang lama dan yang baru kemudian akan masuk ke gedung Capitol, akan menandatangani dokumen presidensial yang pertama.
Namun karena Trump absen tidak hadir, maka peran itu akan digantikan oleh wakil presiden.
Mike Pence yang akan hadir di upacara pelantikan.
Kemudian Biden dan Harris akan memimpin upacara Pass in Review di gedung Capitol.
Mereka kemudian akan ke Taman Makam Pahlawan untuk memberikan penghormatan.
Dan karena pelantikan kali ini terjadi di tengah pandemi virus corona, maka tidak ada parade yang biasanya beramai-ramai dari gedung Capitol ke Washington DC.
Sebagai gantinya ada acara parade virtual yang bisa disaksikan oleh rakyat Amerika Serikat.
Dan tidak akan ada inauguration balls pada malam harinya.
Dan sebagai gantinya juga akan ada sebuah acara televisi yang sangat meriah sekali dijamu oleh Tom Hanks dan juga akan dihadiri oleh presiden dan wakil presiden yang baru.
Dan tentu saja ini semua dilakukan karena pelantikan kali ini terjadi di tengah pandemi virus corona.
Di mana Amerika Serikat baru saja mencatat 400 ribu kematian akibat virus mematikan tersebut.
Jadi ada banyak sesuatu yang baru dalam inaugurasi kali ini.
Vina, apa kira-kira apakah sudah ada informasi topik atau tema pidato dari inaugurasi Joe Biden?
Ya, kemungkinan besar Joe Biden akan memberikan pesan persatuan.
Ini juga sesuatu tema yang telah ia tekankan bahkan sejak beberapa hari sebelum ia dilantik.
Misalnya kemarin saja hari Selasa di Monumen Nasional ketika menghadiri upacara peringatan mengenang para korban akibat pandemi virus corona.
Ia mengatakan bahwa untuk pulih kita harus ingat katanya.
Kadang-kadang sulit untuk mengingat, tapi itulah cara kita untuk pulih.
Ini juga menandai bahwa pandemi virus corona akan menjadi isu pertama yang akan ditanganinya segera setelah ia menjabat.
Dan memang sudah diinformasikan bahwa pada hari pertama Biden akan langsung mengerjakan berbagai agenda termasuk menandatangani beberapa keputusan eksekutif.
Yang akan mencabut beberapa kebijakan pendahulunya Presiden Donald Trump.
Termasuk soal penanganan virus corona dan juga termasuk misalnya Amerika Serikat akan memutuskan untuk bergabung kembali dengan WHO.
Karena sebelumnya Trump memutuskan untuk meninggalkan organisasi tersebut karena tidak senang dengan perintah WHO mengenai cara Amerika menangani pandemi virus corona.
Juga Amerika Serikat akan bergabung kembali dalam perjanjian iklim Paris.
Dan juga tentunya akan mencabut kebijakan Trump.
Terkait imigrasi dan beberapa kebijakan-kebijakan lain itu sudah ada dalam agenda pertama Joe Biden segera setelah dilantik hari ini.
Beberapa jam lagi, Renard.
Baik, kita akan tunggu bagaimana nanti inaugurasi Joe Biden sebagai presiden baru Amerika Serikat.
Vina Mubtadi sudah bergabung bersama dengan CNN Indonesia dari negara bagian Maryland, Amerika Serikat.